Kalau kamu capek, kamu istirahat aja di kamar ya. Oke, Mas. Makasih, sayang. Mana sih handphonenya? Enakan duduk di pojok bisa nyender. Oke. Oke. Thank you ya. Mira, Si Boynya udah bobo? Iya, Nya. Belum, Nya.
Perginya. Kok bisa pergi? Ini kan udah jam 23 tahu, udah malam. Emangnya si Boy besok libur ya nggak?
Bibi nggak tahu Boy ke mana? Aduh, Nyonya tidak tahu. Aden teh tidak sempet.
Saya juga nggak taunya.
Aduh Bira gimana sih?
Ini sudah berkali kali kali kali.
Bira tuh ngebiarin si Boy.
Seharusnya tuh gak boleh dong.
Aduh, bibi tuh gimana?
Ma, kamu jangan marahin Biirah.
Kayak gitu dong.
Kalau bukan marahin Bira.
Terus mama harus marah sama siapa?
Ya marahin diri kamu sendiri.
Karena itu bukan salahnya Bi Ira.
Itu tanggung jawab.
Gimana sih papa, mama mana mungkin sih marahin diri sendiri.
Bisa pakai kaca.
Ya udah gini aja, kita tunggu Boy sampai dia pulang.
Supaya dia itu nggak boleh melakukan kebiasaan seperti ini.
Masa pulang sekolah langsung.
Keluyuran sampai malam.
Tunggu di situ aja.
Mau dibuatkan minuman apa?
Bi, lagi gak enak hati, gak enak minum, gak usah.
gua gak terima makanan kayak gini b
Gak terima gue.
Sensei, Sensei gak kalah kok.
Jumlah mereka terlalu banyak.
Itu karena Warrior sama Serigala sekarang udah bergabung.
Dan mereka pikir gue gak punya pasukan? Hah?
Mereka pikir gue gak punya pasukan?
Besok gue akan bawa anak dojo.
Dan gue akan serang base camp mereka.
Gue akan hancurin semuanya.
Dan besoknya lagi, gue akan hajar anak warrior.
Markas barunya Warrior sekarang gak aman.
Markas mereka itu bersebelahan sama Kodim.
Kalau kita serang di sana.
Tentara-tentara akan keluar untuk menyerang kita.
Kita cegat mereka setelah mereka keluar dari base camp.
Nungguin kamu tahu.
Boy tadi lagi ada urusan.
Udah cukup setiap malam kamu tuh keluar.
Terus pulang-pulang semuanya itu ada luka-luka, benjol, memar.
Aduh, gak bisa deh.
Kayaknya mama harus kasih.
Kamu gak boleh naik motor selama se.
Nanti kamu kenapa-kenapa gimana?
Kamu tuh bikin khawatir mama tahu.
Kamu sih, Boy.
Ya mau gimana, Pa?
Boy kan bantuin temen Boy.
Masa Boy cuma diem aja?
Ya, Papa sih kurang ngerti urusan itu.
Tapi yang pasti memang kamu tuh udah sering pulang dengan luka dan memar.
Mama kamu kan perempuan, pasti dia cemas.
Yaudah, Papa bujukin mama kamu dulu ya.
Sama anak ya jangan gitu-gitu banget.
Kenapa sih, Ma?
Tapi mama itu lagi mikirin keselamatan si Boy.
Mama gak mau kalau Boy itu kenapa-kenapa.
Apa?
bisa terjadi dimana aja kapan aja
Kapan aja.
Kalau ditabrak truk.
Tapi ini masalahnya bukan naik motornya, Papa.
Tapi ini masalah jontos-jontosannya tahu.
Suka nongkrong sama temen-temen geng lainnya.
Pasti dia gak akan pernah ada masalah.
Mama jangan egois gitu dong.
Kok mama egois sih?
Ya mama maksudnya mau hukum Boy.
Supaya nurut gitu.
Kalau ternyata selama ini.
Boy itu minta perhatian dari kita.
Karena kita itu memang kurang perhatian sama dia.
Mama tahu, mama tahu, mama tahu.
Udah mama cabut aja hukuman mama itu.
Mama itu bukan hukum si Boy, Pa.
Tapi mama tuh lagi kasih Boy pelajaran tahu.
Apa pernah Papa hukum?
Mama ini bukan anaknya papa.
Kenapa harus dimarahin?
Ya tapi kan mah.
Papa itu selalu ngebantah keputusannya mama.
Papa itu selalu menolak pendapatnya mama.
Dengerin ya, Pa.
Sekali sekali aja gitu loh, Pa.
Jadi suami itu yang manut tahu.
Papa tuh sering kok.
Sering dukung keputusan mama.
Gak pernah, Papa.
Gak pernah tahu.
Dibawa ke rumah sakit.
Udahlah Mas, biarin aja dulu.
Kalau misalkan besok pagi masih panas.
Baru kita bawa ke rumah sakit.
Kalau sekarang kita bawa ke rumah sakit.
Kasian Revanya keganggu.
Karena dia lagi tidur nyenyak.
Mudah-mudahan Reva gak keganggu.
Jadi bisa istirahat.
Aku tunggu di sini aja deh.
Takut tiba-tiba Reva kebangun.
Teh manis anget.
Atau pengen makan.
Atau pengen ke toilet gitu.
Kamu mau nunggu dulu di sini jagain Reva?
Aku jagain dulu.
Karena bagaimanapun Reva ini udah kayak anakku sendiri, Mas.
Mas kan suami aku.
Aku juga sayang sama dia.
Walaupun aku ibu tirinya.
Aku khawatir sekali dengan Reva.
Tapi kamu jangan terlalu maksa.
Kalau kamu capek.
Kamu istirahat aja di kamar ya.
gimana sih handphonenya
ya ini kenapa